Dan sekarang kami mengajak Anda untuk melihat gambar terbaru yang kami dapatkan dari lapangan.
Ya. Ini adalah gambar terbaru di wilayah Gatot Subroto.
Terjadi bentrokan, Anda bisa lihat ada pengemudi taksi yang menggunakan kemeja berwarna biru.
Terjadi bentrokan gesekan dengan pengemudi ojek berbasis aplikasi atau Gojek yang menggunakan pakaian dan helm berwarna hijau.
Informasi yang menyebar di media sosial sekitar setengah jam yang lalu terjadi pengeroyokan terhadap seorang pengemudi atau pengendara Gojek.
Dan informasi ini begitu cepat menyebar sehingga tentu saja membuat bentrokan ini terjadi.
Sekali lagi ini adalah gambar terkini.
Gambar saat ini langsung dari kawasan Gatot Subroto di Jakarta Selatan.
Ada satu orang sudah dilarikan ke wilayah trotoar.
Yang Anda lihat yang menggunakan pakaian berwarna hijau adalah pengendara taksi berbasis aplikasi atau.
Ya, pengendara, maksud kami pengendara Gojek, pengendara ojek berbasis aplikasi.
Dan kami sampaikan kembali ada beberapa titik konsentrasi unjuk rasa supir taksi dan juga angkutan umum, juga supir bajai di wilayah ibu kota.
Yang pertama, supir bajai dan KWK dan juga beberapa angkutan umum saat ini berkumpul di wilayah Silang Monas.
Kemudian supir taksi berkumpul di wilayah depan gedung DPR RI Senayan, Jakarta.
Dan sekarang Anda kembali lihat ini gambar saat ini dari wilayah Gatot Subroto.
Ada bentrokan antara supir taksi yang berseragam berwarna biru dengan supir Gojek atau ojek berbasis aplikasi berseragam hijau.
Di sebelah kiri Anda bisa lihat ada beberapa taksi diparkir di sana, taksi berwarna putih.
Dan Anda juga bisa lihat dampaknya terhadap arus lalu lintas seperti apa.
Gesekan terjadi diduga akibat adanya seorang pengemudi Gojek, pengemudi ojek berbasis aplikasi yang dikeroyok oleh beberapa supir.
Masih belum jelas supir, apakah mereka supir angkutan umum atau supir taksi.
Tapi informasi ini sudah menyebar di media sosial, fotonya Anda yang memiliki media sosial pasti sudah bisa melihatnya sejak sekitar setengah jam yang lalu.
Dan Anda bisa lihat tidak hanya satu jalur yang ditutup.
Atau dikuasai oleh para supir taksi, tapi juga jalur yang lain.
Saat ini konsentrasi sudah terurai, mereka sudah berkelompok kembali.
Supir taksi berseragam biru dan supir Gojek atau supir ojek berbasis aplikasi berseragam hijau.
Anda bisa lihat dampaknya pada arus lalu lintas.
Seperti apa? Sekali lagi kami sampaikan ini kawasan Gatot Subroto.
Kawasan Gatot Subroto jalur cepat dan jalur lambat.
Kami masih belum bisa memastikan kawasan Gatot Subroto persisnya di sebelah mana dan arahnya dari wilayah mana ke mana.
Tapi kami nanti akan memberikan informasi.
Sekali lagi konsentrasi unjuk rasa hari ini tidak hanya di wilayah Gatot Subroto, tapi juga di beberapa wilayah lain, yaitu di seputaran Silang Monas.
Wilayah gedung DPR MPR, di depan Balai Kota, kemudian depan kantor Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Kalau bisa dilihat dari gestur.
Ya, sepertinya sudah berdamai dua kelompok ini.
Kelompok supir taksi berseragam biru dan kelompok supir ojek, pengendara Gojek.
ya anda bisa lihat baru saja ketika sekelompok pengendara gojek hendak meninggalkan ruas jalan gatot subroto ini
Tadi yang mulai kayak.
Yang baju biru dulu dan sekitar itu dulu yang mulai.
di tengah tengah mereka persis di antara mereka untuk meleraik
Zoom out lagi Mas agak.
Ya.
Ya, Anda bisa lihat baru saja ketika
Sekelompok pengendara Gojek hendak meninggalkan ruas jalan Gatot Subroto ini.

Ya, sekali lagi ini adalah gambar saat ini di wilayah Jalan Gatot Subroto, Jakarta Selatan.
Baru saja terjadi bentrokan antara sekelompok pengendara Gojek dengan sekelompok supir taksi.
Menggunakan seragam berwarna.
Biru. Saat ini sudah terurai, pengendara Gojek sudah meninggalkan kawasan.
Kawasan ini. Tapi yang Anda bisa lihat, taksi.